Kalau kita lihat dengan kondisi yang saat ini, maka kita pahamlah problem psikologi yang terjadi di masyarakat.
Sehingga memang tidak gampang juga untuk kita melakukan satu edukasi kepada masyarakat. Gitu.
Tapi yang penting bahwa bagaimana kita memberikan satu edukasi yang bukan hanya kita sekedar untuk memberikan.
Satu punishment saja kepada masyarakat, tapi kita memberikan satu pemahaman yang sama.
Bahwa penyelesaian pandemi ini tidak hanya dari aspek kepentingan pemerintah.
Atau aspek kepentingan dari tenaga medis, tenaga kesehatan saja, tapi juga ini adalah juga untuk kepentingan masyarakat gitu.
Sehingga kalau kami selalu sampaikan, maka yang dikembangkan adalah.
Sebenarnya adalah Sishankamrata, Sistem Pertahanan Keamanan Rakyat Semesta, dengan meningkatkan partisipasi masyarakat.
Partisipasi rakyat sehingga mereka kemudian mendapatkan apa namanya pemahaman yang sama.
Sehingga bisa mendukung upaya yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Jadi sekali lagi memang kalau bahasa saya garda terdepannya bukan dokter.
Atau bukan perawat, bukan tenaga kesehatan, garda terdepan adalah masyarakat.